Ratusan warga Tembagapura Timika, Papua berusaha menerobos masuk ke kawasan pabrik biji emas PT Freeport Indonesia Senin malam.
Mereka bermaksud mengambil konsentrat emas dari perusahaan tambang asal Amerika tersebut.
Saat berusaha mengambil konsentrat emas, warga Tembagapura dihalau oleh petugas keamanan sehingga mereka merusak beberapa kendaraan milik perusahaan.
Kapolsek Tembagapura Ibtu Hasmulyadi yang dikonfirmasi melalui telepon mengatakan mereka berencana mengambil konsentrat milik PT Freeport Indonesia yang memiliki kandungan emas dan tembaga.
Untuk mencegah aksi warga, petugas masih disiagakan di lokasi penyimpanan konsentrat.